Ini dia si janda bolong, tanaman dengan daun berlubang yang banyak diburu sejak 2020 lalu.
Bentuk dan warna daunnya menjadikan tanaman bernama Latin Monstera adansonii variegata ini istimewa.
Monstera adansonii variegata ini adalah satu dari sekitar 38 jenis monstera.
Harganya satu pot seperti ini saja bisa 3 sampai 5 juta rupiah.
Ini yang lokal, kalau dari Jepang ini bisa 30 juta rupiah.
Harganya akan jauh lebih mahal kalau warna daunnya berubah sebagian menjadi putih.
Lalu mengapa disebut janda bolong?
Nah, ini peneliti LIPI Yuzami menjelaskan dari berbagai sumber penamaan tanaman ini.
Ini berasal dari bahasa Jawa, Ron Podo Bolong.
Artinya daunnya berlubang atau bolong-bolong seperti ini.
Nah, bunyi ronpodo ini mirip sekali dengan rondo yang artinya janda.
Nah, kultur, budaya, dan stereotip di Indonesia yang membuat nama janda ini melekat pada tanaman ini.
Nama yang sensasional ini membuatnya semakin unik.
Ada pula Monstera esqueleto yang daunnya
Sama berlubang, tapi hanya berwarna hijau.
Tanaman ini berharga sekitar 10 juta rupiah per pot atau 2 juta rupiah per daun.
Adalah Ventria Dian Putri, penghobi tanaman hias yang telah melakoni bisnis tanaman selama puluhan tahun.
Di kebun yang berlokasi di Ciputat, Tangerang Selatan, Banten ini,
Ia membudidayakan lebih dari 1.200 tanaman hias.
Ventria memprediksi ada beberapa tanaman sultan yang banyak diincar sepanjang tahun.
2021. Yang hits akan masih jenis pilo, jenis syngonium.
Dan beberapa kalatea, anthurium juga masih akan hits di tahun ini.
Karena memang sekarang di masa pandemi ini memang masih orang berkebunnya masih sangat banyak gitu ya.
Masih peminatnya untuk berkebun sangat banyak, untuk mengisi waktu di rumah.
Dan peminatnya banyak, pada akhirnya petani-petani kewalahan untuk memasok permintaan tanaman-tanaman tersebut.
Makanya akhirnya masih tinggi nih harganya gitu. Ya.
Philodendron adalah tanaman yang memiliki keindahan pada daunnya.
Tanaman dengan daun berwarna hijau dan putih ini berharga 8 juta rupiah per daun.
Jenis lain adalah Philodendron saroniae.
Satu pot dengan tiga daun, harga jualnya bisa lebih dari 16 juta rupiah.
Philodendron lain yang harganya selangit adalah Soledad variegata.
Satu pot harganya bisa mencapai 40 hingga 100 juta rupiah, tergantung corak dan besarnya daun.
Ingin mengoleksi tanaman dengan warna daunnya.
Caladium atau keladi baret bisa menjadi pilihan.
Daun menyerupai simbol hati berwarna hijau dan merah dengan bercak putih ini.
Harganya bisa mencapai 4 hingga 5 juta rupiah.
Tanaman hias lain yang diprediksi laris diburu tahun ini adalah Anthurium veci.
Harganya bisa 20 juta rupiah per pot.
Daun dengan guratan yang unik menjadikannya istimewa.
Mengingat harganya mahal, ada sejumlah tips bagi Anda yang ingin memulai hobi mengoleksi tanaman hias.
Kita harus tahu dulu di rumah kita iklimnya seperti apa.
Di rumah kita dapat matahari pagi atau matahari sore, karena itu menentukan tanaman apa yang bisa kita pelihara.
Jenis pilokah yang lebih kuat atau kalatea aja yang adem atau apa.
Kita harus tahu dulu iklim di rumah kita seperti apa.
Apalagi kita tahu kapan kasih nutrisinya, kapan kasih vitaminnya gitu.
Dan menghindari hama-hama, bagaimana kalau kena hama, tahu cara menanganinya gitu.
Harga jual tanaman hias ini cenderung fluktuatif.
ia sehingga cenderung fluktuatif
Selain keunikan bentuk dan corak pada daunnya,
Tingginya permintaan pasar menjadi faktor penentu harga.
Semakin banyak diincar, maka harganya semakin mahal.
Victor Pangaribuan, Evan Askam, Tangerang Selatan, Banten.